Suhu panas masih menyengat Indonesia. Penyebabnya tidak tunggal.
Berapa lama fenomena ini akan berlangsung?
Kita bahas malam ini bersama Deputi Bidang Meteorologi BMKG Mulyono R. Prabowo.
Pak Prabowo, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung.
Pak Prabowo, kita langsung saja melihat ya.
Ini adalah beberapa gambar yang kami langsung ambil dari website BMKG.
Bisa dijelaskan Pak, ini apa saja, apakah ini apa maksimum ya Pak ya?
Ini merupakan peta sebaran, ini peta sebaran dari suhu maksimum harian, khususnya yang terukur pada tanggal 23 Oktober 2019 ini.
Nah, kalau kita lihat ini ada.
Kemarin ya, kemarin sampai hari ini jam 7.
Ya, jadi ini tercatat 23 Oktober 2019 kemarin, maksimum hari kemarin.
Karena maksimum hari ini akan baru terukur muncul besok pagi.
Nah, kalau kita lihat ini.
Warna gradasi merah dari biru sampai merah.
Ini mengindikasikan berapa derajat yang terukur di seluruh wilayah Indonesia.
Jadi kalau misalkan 30 berarti untuk warna-warna agak kuning.
Jingga ya, yang di sini nih. Ini 30. Oke.
Kemudian mendekati ke arah merah tua ini sudah 35 ke atas.
Wow, ini nih Pulau Jawa merah tua.
Ini sudah makin tinggi suhu udara maksimumnya.
Kalau kita lihat misalkan, boleh dikata ini.
Ini merupakan daerah-daerah dengan suhu sekitar 35 derajat.
Jadi ini merupakan daerah-daerah dengan suhu udara.
Paling tinggi di mana sih Pak kalau data?
Catatan ini bisa kita lihat ini Ciputat bahkan di dekat Jakarta sini tercatat.
39,6. 39,6 itu teman-teman. 39,6.
Di Ciputat mungkin merasakan ya, mungkin di rumah terus akhir-akhir ini.
Kemudian nomor dua istilahnya ini ada Jatiwangi.
Ya, di dekat Bandara Baru Kertajati itu.
Kemudian yang lainnya misalkan Ahmad Yani, Semarang.
Kemudian Tanjung Mas ini juga masih Semarang juga.
Relatif paling rendah ini 35,4 ya tercatat di Karangkates.
Ini Malang dari sebelah sini.
Jadi secara garis besar sebetulnya dari warna ini merupakan daerah-daerah yang saat ini.
Kenapa di warna ini, Pak?
Kenapa di wilayah ini?
Kalau kita lihat.
Mataharinya cuma di sini aja atau gimana?
Atau paling dekat di
Jadi kalau ini merupakan garis ekuator, jadi kurang lebih dari Padang, Pontianak sampai ke ini.
Ini merupakan garis ekuator.
Matahari ini selalu bergerak ke utara dan selatan.
Pada tanggal 23 September, matahari tepat di atas garis ekuator.
Kemudian mulai bergerak ke arah selatan.
Paling selatan itu tanggal 22 Desember.
Setiap bergerak satu hari itu kira-kira bergeser seperempat derajat.
Jadi matahari akan bergeser 1 derajat per 4 hari.
Nah, dari tanggal 23 sampai tanggal 24 Oktober ini kan satu bulan.
Satu bulan kalau dibagi empat kurang lebih sekitar 8 hari.
Atau 8 derajat.
Jadi saat ini matahari kurang lebih ada di sebelah sini.
Dengan demikian ini merupakan daerah.
Tanda kutip paling panas atau tepat di bawah matahari.
Ini yang pertama.
Kemudian yang kedua, saat ini kita masih sebetulnya dalam tanda kutip masih.
Kita geser dulu slide-nya untuk melihat yang sepekan ya, sekalian menjelaskan fenomena yang lain.
Kalau kita melihat ke depan, karena tadi yang pertama kita sampaikan.
Sepekan terakhir, mohon maaf.
Iya, sepekan terakhir.
ini sepekan terakhir
Jadi sebetulnya sudah dari tanggal kurang lebih 20 Oktober ini.
19 ya, dari 19.
Sampai tadi yang terakhir 20.
Sehingga sebetulnya tidak terjadi hanya dalam satu hari saja.
Karena posisi matahari sedang berada di belahan bumi selatan sehingga sudah berawal dari kira-kira pertengahan Oktober.
Itu suhu udara panas sudah mulai terasa.
Dan kita prediksikan atau kalau kita melihat pergerakan mataharinya, kira-kira baru akhir Oktober agak mendingin.
Akhir Oktober agak dingin.
Tapi berapa sebenarnya suhunya?
Dan apakah itu kemudian juga ada pengaruhnya dengan memasuki musim hujan atau kita masih jauh dari musim hujan?
Kalau dengan awal musim hujan memang kita prediksikan awal musim hujan itu pada kurang lebih masuk ke awal November.
Oke, masih jauh ya.
Kurang lebih masih 2 minggu lagi musim hujan.
Namun sebelum masuk musim hujan kan biasanya sudah mulai terjadi pertumbuhan awan dan okelah hujan kecil-kecil yang sifatnya sporadis.
Pada lokal lokal tertentu.
Oke, ini adalah intensitas curah hujan harian yang memang masih belum terbentuk awannya ya.
Pak Prabowo juga sudah mengatakan itu.
Oke, kita lihat sekarang yang berikutnya adalah forecast.
Kalau kita lihat forecast, ini merupakan prediksi potensi curah hujan dalam beberapa hari ke depan.
paling tidak pada tanggal dua puluh empat dua puluh lima
Tidak akan hujan ya Pak kalau misalnya kita lihat daerah Jawa.
Ya, kalau kita lihat dari sini, pada umumnya memang potensi pertumbuhan awan masih dari ekuator ke arah utara. Ke utara.
Jadi dari Sumatera Tengah ke arah utara, Aceh, bahkan kemarin tercatat hujan yang cukup sangat lebat di daerah Aceh.
Kemudian ini kurang lebih Kalimantan juga bagian utara, Sulawesi bagian utara.
Kalau kita lihat ini sebelah Yang di selatan ekuator masih belum ya.
Oke, harus berteduh dulu ya Pak ya.
Oke, kita lihat yang sekarang ini ada yang menarik.
Saking panasnya nih, bisa menaruh pinggan di atas.
Jalan ya. Kemudian langsung masak telur di situ dan langsung jadi.
Itu saking panasnya. Anda bisa bayangkan yang terpanas hari ini berapa tadi Pak? 39,6.
Gak jauh dari sini ya, di Ciputat.
Di Ciputat.
Oke, baik. Pak Prabowo, terima kasih atas waktu Anda malam hari ini sudah menjelaskan.
terima kasih mbak putri
Kita harus waspada ya, paling tidak masih seminggu ke depan masih akan terjadi ini ya, fenomena ini.
Terima kasih, Pak Prabowo.